Mama pasti situasi saat ini juga lagi bingung banget, Pak.
Tolong kuatin mama ya.
Nanti habis ini nanti kita langsung ketemu sama Elsa.
Itu udah jadi kewajiban papa, nak.
Besok aku akan ke rumah papa sama supirnya.
Sudah kamu tenang.
Kita baru ketemu Elsa.
Udah, kamu tenang dulu.
Kamu tenang dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Din.
Pak, ini udah selesai, Pak. Ini.
Ini udah selesai semuanya, Pak.
ya tadi papa lihat
Tadi papa.
Lihat di TV, nak.
Papa lihat di TV.
Ini beneran udah selesai kok aku.
Aku kok masih gak percaya ya, Pak?
Ini udah selesai, Pak.
Semua masalah ini akhirnya selesai.
Aku gak nyangka Pak bisa secepat ini.
Juga kalau ini Elsa.
Aku tahu ini pasti juga berat banget buat papa.
Tapi papa pasti pengen keadilan untuk aku dan Mas Al.
Kamu harus kuat ya.
Aku juga harus kuat, Pak.
Emang berat banget, nak.
Rasanya sakit banget di papa.
Tapi papa memilih.
Papa memilih melakukan hal yang benar, Nak.
pak kau harus handmade bayi
Dan kamu pantas mendapatkan keadilan ini, nak.
Mama gimana?
kamu harus mengerti flights waikry
tidak akan bagian itu
Pasti situasi saat ini juga lagi bingung banget, Pak.
Tolong kuatin mama ya.
Nanti habis ini nanti kita langsung ketemu sama Elsa.
Itu udah jadi kewajiban papa, nak.
Besok aku akan ke rumah papa sama supirnya.
Iya, nanti papa kasih tau mama ya.
Andin mau ke sini jemput kita.
Habis itu kita ketemu Elsa ya.
Semuanya udah selesai sekarang.
Iya, tadi aku udah nonton di TV, Mas.
Aku benar-benar gak nyangka, Mas.
Ini semua beneran udah selesai.
Akhirnya kita berhasil ya.
Akhirnya kita dapatkan keadilan yang kita cari.
Makasih banyak, Mas.
Kamu udah janji sama aku dan kamu udah tepati janji itu, Mas.
Makasih juga kamu udah selalu dampingin saya.
Udah selalu percaya sama saya.
Saat kita mencari keadilan ini.
Kamu tolong kasih tahu mama ya.
Kalau Elsa sama Ricky udah ditangkap sama polisi.
Iya, tadi mama nonton sama aku juga, Mas.
Aku sama papa rencananya mau ke sana.
Nanti aku jemput papa pakai supirnya.
Kamu pasti juga lagi repot, Mas.
Kita ketemu di sana ya.
Saya langsung berangkat ke kantor polisi.
Ya.
engkau sudah mengabulkan kekuatan aku
Allah.
aku mau pergi
Walau lagi-lagi melalui dengan cara yang tidak biasa.
Keadilan udah ditegakkan, Andin.
Sayang, kok belum bobo?
Habis itu kebangun lagi.
Bangun jadi susah lagi buat tidur, Din.
Mama sama Oma mau keluar dulu sebentar.
Rena di rumah sama Ncus ya.
Kenapa nggak boleh, Mah?
Nggak boleh sayang ya.
Jangan ikut dulu ya.
Mama cuma pergi sebentar doang kok.
Kalau sayang dengerin mama bilang apa ya.
Rena di rumah ya.
Mama sama mama itu ada urusan.
Bentar, anak kecil nggak boleh ikut.
Rena pasti mau mainnya.
Kalau akhir-akhir ini mama jarang banyak waktu untuk Rena.
habis masalah nyuruhnya
Habis masalahnya udah selesai.
Mama akan luangin waktu banyak untuk main sama Rena.
Ya udah Rena sayang.
Mama sama Oma pergi dulu ya.
Kamu di rumah sama Ncus, oke?
Saya sama Andin pergi dulu ya.
tidak tiba tiba bu bos
Sekarang tidur ya.
Setelah penangkapan Elsa kok gak ada berita ya dari Nino?
Mama tuh khawatir banget loh, Pa.
Atau jangan-jangan dia langsung ke kantor polisi?
Ya bisa jadi, Ma.
Mungkin Nino mastiin dulu sampai Elsa masuk tahanan, Ma.
Tapi tetap aja mama tuh khawatir.
Pengen tahu kabarnya dia gimana.
Kasian banget, Pak.
Anak kita Nino pasti dia terpukul.
Biar papa nelpon dia, ya.
Kita tanya dia.
Nino. Mana ya?
Itu dia Mbak Elsa.
Mbak Elsa, gimana perasaannya, Mbak?
Kenapa Mbak Elsa berniat kabur, Mbak?
Mbak Elsa memang bersalah.
Ini saatnya kehancuran dalam hidup gue dimulai.
doang dijawab dulu mbak
Pasien mengalami luka tembak.
Di lengan sebelah kiri dan di perut.
Dia DPO yang mencoba kabur.
Tolong segera ditangani, Pak.
Kami akan lakukan yang terbaik.
Bapak silahkan menunggu di ruang tunggu ya.
Luka tembaknya cukup dalam.
Tolong nanti kamu persiapkan alat alatnya ya.
Kita harus siapkan semuanya.
Sampai jumpa.